Jadi perhatian ini aja kan masih baru 6 bulan. Saya tidak bisa membayangkan kalau nanti sampai akhir tahun itu tentu adalah menjadi keprihatinan kita bersama terhadap Bojonegoro yang APBD-nya itu cukup besar ini.
Nah, dari data itu ternyata problem utamanya itu adalah memang masalah kemiskinan, masalah kebodohan.
Mengapa? Karena rata-rata yang bercerai itu adalah tingkat pendidikannya maksimal itu hanya kebanyakan terbesar lulusan.
Di SD, SMP. Yang SMA cukup sedikit, apalagi sarjana amat sangat sedikit.
Nah, kemudian rata-rata pekerjaannya tidak jelas, tidak pasti, hanya menunggu momentum.
Misalnya menjadi kuli bangunan, menjadi tenaga-tenaga yang kontrak yang tidak memiliki kepastian hukum.

Mohon Mulyono bin Karno dengan kuasa hukum H. Abdul Mutohon Juwanis binti Ngatijan. Silahkan masuk ke ruang.